Puluhan pengungsi erupsi Gunung Ruang kembali dievakuasi dengan kapal patroli Hiu 15 ke Kota Bitung, Sulawesi Utara.
Puluhan pengungsi diangkut dari Pelabuhan Tagulandang Sitaro dan akan ditampung di Balai Pelatihan Kerja atau BLK Kota Bitung.
Kementerian Kelautan dan Perikanan melalui PSDKP Bitung menyiapkan 4 armada untuk mengangkut pengungsi Gunung Ruang dari Tagulandang ke Kota Bitung.
PSDKP dalam hal ini sudah menyiapkan kurang lebih 4 armada, yaitu Hiu 15, KP Hiu 02, KP Orka 04, dan KP Orka 06, yang nantinya akan membantu dalam rangka kegiatan evakuasi.
Baik dari Tagulandang ke Bitung.
Maupun nanti dari arus balik dari Bitung ke Tagulandang.